Ini kan jalanan deket rumah Ovan ya?
Rena mau nggak mampir sebentar ke rumahnya Ovan?
Ke rumah Ovan, Pa.
Aku mau, Pa.
Aku suka ke rumah Ovan, Pa.
Ya udah kita mampir sebentar ya.
Mama baik-baik ya di rumah.
Jangan lupa makan.
Kamu kayak anak besar aja ngomongnya, nak.
Kan aku selalu belajar dari papa.
Ya udah kalau gitu, Mama anterin ke depan ya.
Ya, salim dulu, Ma.
Sayangku, hidungnya mana?
Aku pergi dulu ya.
Tolongin jaga oma sama mama ya.
Abis makan, kasih oma obat.
Putri ceritanya Miss.
Dah, Irfan ya.
Amat sih, ha?
Udah kayak Aldebaran kecil ya.
Saya mau berangkat kantor.
Jaga rumah saya dengan baik.
Sudah berapa kali kita kecolongan?
Berapa kali saya tekankan pada kalian semua.
Jangan pernah terima tamu sembarangan.
Dengarkan apa yang saya bicarakan.
Belajar dari kesalahan.
Ingat, saya tidak mau ada kecolongan.
Jaga rumah saya dengan baik.
Mengerti semuanya kan?
Mengerti, Pak Bos.
Kalian berdua ikut saya ke kantor ya.
Kok Mas Al minta bodyguardnya Om Irfan?
Untuk suruh kawal ke kantor.
Apa Mas Al sembunyi sesuatu dari aku?
Cuma tumben aja kamu bawa itu pengawal Om Irfan.
Buat jaga-jaga aja.
Takut ada apa-apa.
Yang lain biar jaga di rumah.
Bahaya di sini kalau nggak ada orang kayak Riza.
Ya, saya mau pesan sesuatu dan tolong dikirim ke kantor saya kalau sudah selesai.
Oke, baik, Pak. Akan saya segera antarkan. Terima kasih, Pak.
Ini kan jalanan deket rumah Ovan ya?
Rena mau nggak mampir sebentar ke rumahnya Ovan?
Ke rumah Ovan, Pak.
Aku mau, Pa.
Aku suka ke rumah Ovan, Pa.
Ya udah kita mampir sebentar ya.
Kalau papa sengaja dan gak bilang sama kamu kalau papa sudah merencanakan pergi ke rumahnya Om Irfan.
Tapi kalau papa sengaja kayak begini kan, kalau misalkan mama tanya, kamu akan jawab dadakan kalau pergi ke rumah Om Irfan.
Ya Allah, gimana kalau keluarga pasien lain makin mendesak Elsa buat keluar dari sana dan masuk penjara?
Gimana ini, aku cemas sekali.
Aku pikir Elsa akan aman di sana dan menjalani penyembuhannya.
Tapi ternyata nggak semudah yang aku kira.
Belakangan ini banyak sekali masalah baru.
Ya, saya sendiri. Anda siapa?
Belum lagi orang misterius itu.
Apa ada hubungannya dengan
Masalah Elsa di rumah Harapan Kasih.
Aku mau ketemu Andin.
Papa mau main dong ke rumah kamu.
Kangen dibuatin nasi goreng sama kamu.
Lagi kangen aja.
Papa kok beda ya?
Kayak lagi sedih.
Apa ada masalah?
Boleh dong, Pak, masa nggak boleh?
Aku tunggu di rumah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yeay, kita udah sampai.
Iya sayang, udah sampai ya.

Бен.
Loh, kok mereka berdua di sini?

Di rumah masih ada satpam sama penjaga saya yang lain, Om.
Saya bawa buat jaga-jaga kan saya pergi bawa Rena soalnya.
Ya kalau udah sampai sini aman lah.
Ya, eh sayang.
Kamu mau gak main di kolam?
Ovan punya kolam yang gede banget.
Bentar ya, Al.
Mbak, tolong ke ruang tengah ya.
Jemput Rena untuk main di kolam.
Segera ya, langsung ya.
Tuh kan Ovan beda.
Foto anti Jessy-nya.
Beda yang sama di kantor, Ovan.